Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore teman-teman.
Alhamdulillah, bersyukur banget.
Terima kasih, Pak Jokowi.
Sudah mempercayai saya untuk bisa menjadi staf khusus.
Di umur yang 23 tahun ini, Pak.
Jadi memang saya.
Dari umur 15 tahun.
Sudah berkarya sendiri, Mas.
Mencoba untuk independen.
Sebenarnya awalnya juga dari pressure.
Karena semua orang pasti.
Akhirnya saya mau mencoba.
Saya bisa apa sih sebenarnya?
Gitu. Akhirnya saya di umur 15 tahun mendirikan.
Creativepreneur itu adalah sebuah event organizer.
Dan agency yang khusus menyebarkan.
Dikemasnya anak muda, karena sekarang anak-anak muda tuh.
Masalahnya ada kemasannya.
Karena saya percaya bahwa Indonesia butuh.
Lebih banyak lagi anak-anak muda yang kreatif.
Yang punya entrepreneurship mindset gitu.
Karena dengan lebih banyaknya lagi pengusaha.
Muda, pasti masalah-masalah di Indonesia.
Lebih banyak solusinya.
Dan saya juga adalah Chief Business Officer.
Dari Kreavi, yaitu adalah platform kreatif.
Yang ada 55 ribu.
Bayangkan banyak sekali.
Dan kita alhamdulillah sudah membantu juga.
UMKM untuk repackage.
Produk mereka, mengajarkan mereka.
Tentang branding dan kreatif.
Jadi saya selalu percaya bahwa potensi.
Ekonomi kreatif di Indonesia itu sangat luar biasa.
Apalagi di era digital ini.
Itulah kita dibutuhkan anak-anak muda lah.
Ini perannya anak-anak muda.
Jadi terima kasih sekali lagi Pak Jokowi.
Dan semoga kami semua bisa menyuarakan.
Aspirasi anak-anak muda Indonesia ke istana.